Tugas lo tuh bukan mikir, tapi cari.
Gue belum selesai.
Waktunya udah mepet.
Rumah emak maksudnya.
Oh, buat pembantu kita.
Pembantu pakai di interview.
Dia itu calon sarjana.
Yang mau ngelamar.
Mamat udah saya cari ke rumahnya, Pak.
Nggak ada, mungkin udah pergi jauh, Pak.
Mau ngapain, Pak?
Lu mau gua ke situ apa lu yang ke sini?
Saya aja yang ke sana, Pak.
Kok dipikir? Tugas lo tuh bukan mikir, tapi cari.
Gue belum selesai.
Waktunya udah mepet. Cari Ustadz kondang. Honornya gue naikin jadi sejuta.
Tunggu apa lagi? Hah? Cari!
Oh, dia itu mahasiswi namanya Kelly.
Mau datang ke sini, mau nanya-nanya untuk bahan skripsinya gitu.
Namanya aja cakep.
Eli.
kenal juga belum pak
apa yang kamu mau
apa yang kamu mau
Mak.
Gue waktu dijodohin sama babe lu, gue gak kenal.
apa yang kamu mau
Sampai babe lu meninggal, gue bahagia.
apa yang kamu mau
Gue pulang dulu ya.

Aduh Kang, kalau emak udah ikut campur.

Kacau semua. Akang sih ceritainnya begitu depan emak.
Repot kalau emak tahu belakangan.
Iya sih. Pasti tanamannya ditanam.
Di sini. Kayaknya bukan ini.
Thank you.
Bye.
pasti tanamannya ditanam disini
Bukan juga.
Kok ada panci ya?
Masa Mak Ipa masak di sini?
Ada daun pisang.
Ini pasti ada Mamat ini.
Emak kelihatan bahagia pisan.
Pastilah, besok kan calonnya Andri.
Mau main ke rumah.
Bukannya kemarin teh baru putus sama Selvi?
Nah, itulah hebatnya cucu gue.
Baru putus semenit.
Udah ada gantinya.
Ya pasti cakep lah.
Jangan dibandingin sama nama lu.
Tina teh jadi penasaran, Mak.
Pasti bukan cuma lu aja yang penasaran.
Pasti nyampe di kupingnya si Nuni.
Masa secepat

Nih ya, cowok kalau udah lama nggak telepon-telepon kita, artinya dia udah ada yang baru.
Orang cowok gue aja begitu. Mantan deh maksud gue.
Nih buat lo.
Terus, kalau emang dia sayang sama lo, kenapa dia gak nelfon-nelfon lo?
Rumit ceritanya. Percuma kalau gue ceritain ke lu.
Nah, itu kelemahan kita, Sel. Kita, para perempuan selalu menolak kenyataan.
Siti, petikin gua daun pisang sama daun singkong sekarang.
Buat